Fadil nganterin Livia, terus baru nganterin aku. Gitu. Ya, Mama percaya sama kamu. Tapi ingat ya,
Sangat marah sekali kalau kamu.
Pacaran di belakang mama.
Kalau kamu sampai hamil di luar.
Mama tidak akan pernah.

Mama sendiri. Iya, Ma. Mila? Kak Fadil?
Kok di Jakarta, Mil? Aku habis ketemu.
Sama Edo. Oh, Edo. Terus nggak diantar pulang sama Edo? Nggak.
Ke Bandung. Ya udah, kalau gitu balik.
Bandungnya sama aku aja ya. Oh, nggak usah, Kak. Nggak usah repot-repot. Udah, nggak apa-apa kok, Mil.
Kamu kan sahabatnya Livi.
Sahabat aku juga.
Tapi sebelum balik ke Bandung,
Kita makan dulu ya.
Ada yang mau aku omongin sama kamu.
Nah, karena kamu sahabatnya Livi,
Makanya aku pengen tahu banget dari kamu nih.
Gimana pendapat kamu tentang hal ini?
Mila. Mil. Kamila. Mila. Iya, Kak. Jadi dari tadi kamu nggak dengerin.
Tadi Kak Fadil ngomong apa?
Aku tadi lagi ngomongin tentang rencana aku buat ngelamar Livi.
Kak Fadil mau ngelamar Livi?
Ada yang salah?
Nggak ada yang salah kok.
Pasti Livia akan bahagia banget.
Iya, karena aku tahu banget Livia itu sangat mencintai Kak Fadil.
Dan bagi seorang perempuan,
Pasti akan sangat senang ketika dirinya dilamar oleh laki-laki yang sangat dicintainya.
Karena itu, buat ngejalanin rencana aku ini, aku butuh banget bantuan kamu, Mil.
Gimana menurut kamu?
Itu luar biasa banget, Kak.
Mudah-mudahan aja bisa berhasil.
Mungkin cuma
masalah angin aja
Beneran nggak apa-apa.
Kamila ke belakang dulu ya.
Aku antar sampai rumah ya.
Oh, nggak usah, Kak.
Lagi pula udah deket kok dari sini.
Makasih ya, Pak, udah nganterin.
Sorry ya kalau aku ikut campur urusan kamu.
Apa kamu udah ngomongin tentang itu sama Edo?
Mila.
saya kembali ke rumah rey
aku punya keinginan
Tapi.
Kamu butuh bantuan buat minta pertanggungjawaban ke dia, aku siap bantu kamu.
Makasih, Kak Fadil.
Kak Fadil baik banget.
Mila yakin Mila bisa nyelesain masalah Mila sendiri.
Kak Fadil, sekali lagi makasih.
Soalnya udah nganterin Mila sampai sini.
Siapa laki-laki yang nganterin kamu tadi?
Jawab pertanyaan Mama. Dia bukan pacar kamu, kan?
Ngapain dia pakai nganterin kamu segala?
Pakai pegang pundak kamu segala lagi.
Jadi gini loh, Ma.
Kak Fadil itu.
Dia itu pacarnya Livia, sahabatnya Mila.
Nah, kebetulan tadi kita pulangnya bareng.
Pas Kak Fadil nganterin Livia, terus baru nganterin aku.
Ya, Mama percaya sama kamu.
Mama akan sangat marah sekali kalau kamu pacaran di belakang Mama.
Apalagi kalau kamu sampai hamil di luar nikah.
Mama tidak akan pernah memaafkan kamu, Mila.
Dan Mama tidak akan menganggap kamu sebagai anak Mama sendiri.
Mama kasar sama kamu, Mama keras sama kamu.
Iya, Ma. Mila ngerti kok, nggak apa-apa kok.
Jaga diri kamu baik-baik ya.
Kamu udah sholat maghrib belum?
Nanti kita sholat sama-sama ya.
Ya, Mila ganti baju dulu ya, Ma.
Tidak henti-hentinya memohon kepadamu, ya Allah.
Lindungilah anak hamba, ya Allah.
Anak hamba dari dosa, ya Allah.
Dari perbuatan yang menyesatkan.
Dan bila pada saatnya nanti.
Berikanlah dia jodoh yang soleh, yang seiman.
Dan bertanggung jawab dan sangat menyayangi anak hamba, ya Allah.
Doa Mama bagus banget, Ma. Makasih ya, Ma.
Mama selalu berdoa untuk kebahagiaan kamu.

Lihat apa kenapa sih?
Hah?
Marah begitu?
Nih, Pak, nih lihat.
Fadil pacaran sama pelayan restoran.
Nih, lihat nih, Pak.
Kelihatannya dia gadis yang baik, Ma.
Orang centil kayak gitu dibilang baik.
Anak kita itu dokter, Pak, dokter.
Gak pantes dong pacaran sama pelayan restoran, Pak.
Jadi Mama minta tolong Papa bicara sama Fadil.
Mungkin kalau Papa yang ngomong, Fadil denger, Pa.
Iya. Nanti Papa bicara sama Fadil.
Bilang sama Fadil suruh pikir 1000 kali untuk ambil keputusan.
Ya, suruh bikin.
Nggak usah dilihatin terus.
Mama mau buang.
Besok kan libur, kita jalan-jalan yuk.
Jalan-jalan ke mana?
Aduh enggak, aku tidur aja ya di rumah. Capek aku.
Ih, kamu males banget sih.
Kan kita jarang-jarang pergi ke laut.
Masa kamu tega sih aku sendirian perginya?
Ya udah aku temenin.
Eh, tapi janji dulu. Nanti kamu ngebatalin lagi.